Makasih ya udah mau antar jemput aku dari sekolah.
Harganya berapa ya?
Wah, cantik, gak usah dibayar, udah ada yang bayar kok.
Udah ada yang bayar.
Iya, tadi pagi ada yang suruh saya antar jemput kamu setiap hari.
Orang itu ciri-cirinya cakep, putih, sama kayak kamu deh.
Tapi bedanya dia naik mobil mewah.
Dan satu lagi kayaknya dipakai seragam kayak kamu deh.
Kamu. Tumben. Ah, Pi, kamu kenapa sih sekarang berubah sama aku?
Gak kayak biasanya, tau gak?
Enggak, aku nggak apa kok.
Kamu yakin nunggu Tante Mer?
Udah jam berapa ini loh?
Nggak apa, aku tunggu Tante Merry aja.
Kalau kamu mau pulang duluan, pulang duluan aja ya.
Ya udah kalau gitu aku nungguin kamu.
Nggak usah, Ki, nggak apa kalau kamu mau pulang duluan, pulang duluan aja.
Aku tungguin ya.
Masa kamu sendirian sini?
Rupanya si Mary udah atur semuanya.
Ternyata dia lebih pintar daripada gue.
Lu selalu bikin gue susah.
Buat cari duitnya dia sama.
Kok belum datang ya?
Gak tahu aku juga.
Udahlah, mendingan aku antar kamu aja.
Tuh lihat muka kamu tuh udah mulai pucat.
Udah Ki, nggak apa.
Aku biar nunggu di sini aja, kamu pulang duluan aja ya.
Kamu kenapa sih sekarang udah gak mau deket sama aku lagi?
Dan kenapa Tante Merry marah lagi sama

Kemarin kan dia biasa-biasa aja, dia baik-baik aja kan?
Mendingan sekarang aku antar kamu.
Tapi naik angkot.
Nggak naik sepeda.
Soalnya kalau naik sepeda, ntar kamu jatuh aku nggak sadar lagi.
Ki, Tante Merry itu kan udah ngasih pesan ke aku.
Aku harus nungguin sampai dia jemput aku.
Dan begitu juga kalau misalnya dia nganter ke sekolah.
Udah ya, mendingan kamu pulang sekarang.
Aku takut kalau nanti Tante Merry ngeliat aku ngobrol sama kamu, dia malah tambah marah.
Nanti kamu dimarahin lagi.
aku pulang dulu ya
Orang itu.
Sini cakep.
Bedanya dia naik mobil mewah.
Kamu deh. Ya udah, Neng, ada yang mau dibantu lagi nggak?
Heh, cewek kampung. Gue mau lo turutin perintah gue.
Heh, lo budek ya?
Lo bilang sama dia kalau selama ini cuma mainin dia.
Dan bilang juga kalau lo udah punya cowok baru.
Dan cowok baru lo itu tukang ojek yang suka antar jemput lo ke sekolah.
Jadi lo sengaja gitu bayar tukang ojek itu biar semua ini terjadi?
Iya, gue emang bayar dia.
Lo harus turutin perintah gue.
Oke lah, gue bakal lakuin apa aja yang lo mau, oke?
Tapi tolong jangan bulunya.
Tergantung. Kalau lo bisa pegang omongan lo, oke, gue kabulin permintaan.

Ya Allah, aku harus korbanin sayang aku sama Glenn demi Nia.
Tolong bantuin aku.
Kata orang Betawi kalau berangkat pagi-pagi rezeki nambah.
Sebab belum dipatok ayam.
Berarti. Ah.
Rapi-rapi enggak?
Obat biasa, nggak serius.
Obat jangan sampai masuk angin.
Babe kan lagi sakit, ngapain sih pakai nyukur segala?
Udahlah, nggak usah, istirahat aja di rumah, ya.
Enggak, gue gak sakit, gue udah baik kok.
Jangan masuk angin.
Lucky nggak mau tahu ya, Be.
Lucky akan tanya ke apotek obat apa nih.
Gue gak bisa ngumpetin penyakit gue.
Sama abang yuk. Udah.
Temenin abang di sini. Ntar abang kasih deh.

Mabok.
Enggak apa.
Lagian kamu ngapain jalan sendirian sini?
Tante Merry nggak jemput aku ke sekolah.
Jadi aku pulangnya jalan kaki.
Ya ampun, yang tadi aku bilang juga.
Apa mending aku anterin kamu pulang tadi?
Jadi sekarang aku antar kamu pulang.
tapi aku gak masuk ke lokal mata mabuk ini
Kamu tuh tahu diri bisa nggak sih?
Kalau udah juragan itu.
Lu tahu?
kalau tria tria tuh di utara
kalau biar gak
Itu orang kelewatan banget ya.
Dia asik-asikan di rumah.
Sementara kamu nunggu di sekolah.
Kalau kamu tadi nggak pulang ya.
Kamu pasti nunggu sampai malam.
Kalau bisa sampai subuh.
Gimana sih itu orang?
Bukan maksud aku marahin kamu.
Cuman aku kesal aja sama Tante Mer.
Dia tuh plin-plan orangnya.
Gak bisa dijaga omongannya.
Gak apa kok, Ki.
Kamu udah perhatian banget sama aku.
Yaudah, sekarang kamu masuk dalam rumah.
Kalau kamu udah masuk dalam rumah.
Kamu makan, terus banyak minum air putih.
Kalau perlu minum obat.
Yaudah aku masuk dulu ya.
Mampus gua.